Ratusan driver di ojek online yang ada di Solo Raya melakukan aksi demo di DPRD Kota Solo.
Menuntut dilaksanakannya keputusan pemerintah atau KP 667 dan KP 001 yang selama ini belum terrealisasi.
Menurut KP 667, maksimal biaya aplikasi adalah sebesar 15%. Namun nyatanya di lapangan terjadi pemotongan hingga 20%.
Para driver online ini menuntut dilaksanakannya keputusan pemerintah atau KP 667 dan KP 001 yang dikeluarkan Gubernur Jawa Tengah.
Mereka memprotes adanya kebijakan program hemat di mana harga yang diterima awal sebesar Rp10.400 menjadi Rp9.600 per 3 km.
bahkan ada pula aplikator yang menerapkan tarif dasar sebesar rp delapan enam ratus tujuh puluh
Gitu. Kebijakan itu membuat para driver semakin berkurang penghasilannya. Nah, ini nanti untuk realnya.
Aksi para driver ojol ini sudah beberapa kali dilakukan, bahkan sudah menyampaikan tuntutannya ke Provinsi Jawa Tengah sebanyak dua kali.
Namun belum ada jawaban.
Setelah memberikan tuntutannya kepada perwakilan anggota DPRD Kota Solo,
Massa melanjutkan perjalanan menuju Balai Kota Solo untuk melakukan aksi yang sama.
Mereka meminta pihak Pemkot Solo untuk membantu mereka.
Ya aturannya itu ya udah laksanakan.
Selama ini kan belum, sudah.

Ini sudah 2023. Tapi tidak ada realisasinya, terus ini gimana? Pengawasannya di mana?
Kalau pengawasannya dari wali kota dan gubernur ya, kita ke wali kota, ke gubernur.